Dan untuk mengetahui bagaimana persiapan aturan nomor ganjil genap yang mulai uji coba besok,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra dengan laporannya. Selamat pagi.
Angga, bagaimana persiapan yang dilakukan instansi terkait untuk aturan ini?
Ya Punce, pagi hari ini memang tidak terlalu terlihat bagaimana persiapan untuk uji coba penerapan sistem ganjil genap.
Karena memang dari jumlah petugas baik dari kepolisian maupun dari petugas Dinas Perhubungan.
Ini belum banyak seperti itu.
Karena memang baru akan dimulai besok jam 7 pagi hingga jam 10 juga di jam 4 sore hingga jam 8 malam.
Jadi di hari ini memang belum terlihat aktivitas dari para petugas baik dari kepolisian maupun dari Dinas Perhubungan.
Namun dari kepolisian sendiri tadi saya sudah sempat berbicara sedikit.
Mereka sudah diberi pengarahan seperti itu dari atasan mereka.
Tentang bagaimana jika ada mobil yang melanggar di masa uji coba.
Mereka sudah disiapkan dengan satu lembar khusus, bukan lembar surat tilang.
Namun surat pemberitahuan atau surat pemberitahuan bahwa ini adalah uji coba.
Jadi mereka ke depannya tidak lagi dibenarkan untuk masuk ke wilayah ganjil genap apabila nomor belakangnya memang tidak sesuai.
Jadi misalnya kendaraan yang masuk.
Di tanggal 27 besok itu artinya kendaraan yang nomor belakangnya bernomor ganjil.
Dari mulai 1, 3, 5, 7, dan juga 9.
Jadi memang untuk persiapan sosialisasi sudah diberikan sejak 28 Juni, sudah 4 pekan.
Jadi tinggal menunggu besok uji coba ini dilakukan dan nanti akan ada evaluasi efektivitas dari penerapan uji coba ganjil genap ini.
Angga, apa tanggapan dari para pengendara mobil ataupun juga motor?
Di sana? Kalau kita mengambil soundbite dari Gubernur DKI Jakarta mengatakan bahwa ini tidak akan terlalu efektif.
Ya, memang punca rata-rata mayoritas pengguna jalan yang biasa melewati rute jalan 3 in 1.
Yang kini akan menjadi rute penerapan untuk ganjil genap.
Ini mayoritas tidak merasa.
Yakin seperti itu ini akan efektif.
Karena memang dari pengadaan alat transportasi umum belum optimal yang disediakan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ini artinya mereka masih akan menggunakan kendaraan pribadi mereka.
Namun akan melewati rute-rute alternatif seperti itu.
Apalagi di jam-jam 7 sampai jam 10 itu memang bisa dibilang jam-jam sibuk seperti itu.
Di mana mereka harus menuju ke kantor atau ke tempat yang mereka tuju.
Namun ini hanya sistem sementara sebelum nanti akhirnya Provinsi DKI Jakarta akan menerapkan sistem Electronic Road Pricing atau ERP.
Yang kemungkinan besar ini akan lebih membuat para pengguna kendaraan pribadi ini akan beralih ke kendaraan umum.
Terima kasih Angga Dwi Putra atas laporan Anda.